Pada Rabu siang, pengelola Taman Wisata Candi Borobudur menggelar simulasi pembukaan objek wisata di masa pandemi COVID-19.
Dalam simulasi ini, pengelola candi telah menyiapkan semua standar protokol kesehatan bagi wisatawan yang akan berkunjung.
Tempat cuci tangan, bilik desinfektan, termogan, hand sanitizer sudah disiapkan.
Tim medis juga disiagakan jika ada pengunjung yang suhu tubuhnya di atas 38 derajat Celcius.
Untuk menghindari kerumunan saat memasuki objek wisata, pengelola juga telah menyiapkan titik-titik yang digunakan untuk menjaga jarak.
Sambil menunggu evaluasi dari tim gugus tugas Provinsi Jawa Tengah dan gugus tugas Kabupaten Magelang.
Pihak Taman Wisata akan terus melakukan simulasi new normal tersebut.
Jika kondisi sudah dinyatakan kondusif, pengelola akan membuka objek wisata Candi Borobudur, namun dengan pembatasan jumlah pengunjung.
Sampaikan dari gugus tugas itu kita diharapkan.
Melakukan pembatasan ya, misalnya 50% dari jumlah kapasitas yang ada.
Tapi di dalam tahapan ini kami akan mulai tidak dengan 50%, ya, kita akan mulai justru mungkin dari cuma 20%.
Kalau normal itu kan seperti hari-hari normal sekitar 7.000 ya. Jadi kita akan batasi betul pengunjungnya ya.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang hadir dalam simulasi tersebut menyatakan.
Belum mengizinkan pembukaan kawasan wisata Candi Borobudur dalam kapasitas besar.
Betul-betul siap. Mohon maaf kalau nanti kita belum bisa membuka dalam kapasitas besar.
Tapi kita akan uji coba dari awal agar kita bisa menyiapkan SOP atau protokol kesehatan yang baik, yang aman.
Yang siapa pun yang ingin berwisata mendapatkan sebuah kebahagiaan, kenyamanan, dan tidak ada potensi-potensi penularan.
Selain Borobudur, pemerintah Provinsi Jawa Tengah akan mengizinkan objek wisata lain dibuka.
Dengan syarat kurva wilayah penyebaran COVID-19 mengalami penurunan.